Ketua Umum Partai Persatuan Pembangunan Romahur Muzi menyampaikan malam ini para ketua umum partai politik pengusung Jokowi akan kembali menggelar pertemuan dengan Presiden Joko Widodo.
Pertemuan ini akan membahas langkah akhir penentuan kapan pengumuman calon wakil presiden dan waktu pendaftaran.
Pertemuan akan digelar Rabu malam di Jakarta setelah Presiden Jokowi menyelesaikan agenda kepresidenannya hari ini.
Pertemuan kali ini akan membahas langkah final kalangan internal koalisi, termasuk pembahasan mengenai kapan pengumuman nama calon wakil presiden Jokowi.
Waktu pendaftaran dan kemungkinan penambahan partai pengusung Jokowi untuk maju pada pemilu Presiden 2019.
Sejauh ini koalisi masih memantau dan menantikan keputusan Partai Amanat Nasional apakah akan bergabung dengan koalisi pengusung Jokowi.
Kemarin saya siang dengan Presiden juga makan siang dan mengupdate seperti yang selalu disampaikan Presiden bahwa beliau begitu akrab dengan para pimpinan partai politik.
Termasuk tentu Ketua Umum Partai Persatuan Pembangunan.
Dan seperti yang sudah berkali-kali saya tegaskan bahwa nama calon wakil presiden itu sudah ada.
Dan ini sudah disepakati pada tanggal 23 Juli ketika pertemuan para ketua umum dengan Presiden.
Dan kita memberikan kehormatan kepada Presiden Pak Jokowi untuk bisa mengumumkan pada saatnya.
Insya Allah malam ini para ketua umum akan bertemu kembali dengan Presiden untuk memastikan langkah-langkah final terkait dengan koalisi ini seperti apa.
Sementara itu saat ditanyakan mengenai nama cawapres pendamping Jokowi, Ketua Umum P3 Romahurmuziy berkelakar.
Romi menegaskan bahwa nama cawapres Jokowi berawalan huruf.
Dirinya pun menyebut semua tokoh-tokoh yang pernah dikabarkan akan menjadi cawapres Jokowi termasuk menyebut nama dirinya sendiri.
Yang kedua, ya.
Yang kedua, tidak keluar dari 10 nama yang sudah pernah saya sampaikan.
Kan saya sudah tegaskan waktu itu.
Percayalah, tidak akan pernah keluar dari 10 nama yang saya tegaskan.
Hanya waktu itu kan banyak orang yang meragukan statement saya.
Percayalah statement Ketua Umum P3 itu paling benar.
Kalau soal apa, kan tadi Pak Jokowi sudah menyatakan.
Pokoknya yang paling tahu utamanya Romahurmuziy.
Jangan lupa awalannya M juga M Romahurmuziy kan begitu.
Itu lebih dari keras itu.
Dan dari 10 nama itu kan ada Ma'ruf Amin, ada Mahfud MD, ada Moeldoko, ada Muhaimin Iskandar, ada Mulyani, kan.
Ada M. Romahurmuziy, gitu. Ada Mbak Susi, gitu. Ada Mas Erlangga.
Jadi kita tunggu saja dari pengumuman beliau.
Karena sudah saya sampaikan bahwa nama ini sudah kita berikan kehormatannya kepada Presiden untuk menyampaikan.